Masih dari Asmat, Papua.
Hidup terpencil dengan keterbatasan akses menjadi bagian kehidupan masyarakat di sejumlah distrik di Kabupaten Asmat.
Faktor kemiskinan serta minimnya edukasi tentang pentingnya kesehatan dasar bagi anak-anak.
Seperti vaksinasi dan imunisasi.
Membuat kondisi anak-anak serta balita di Asmat menderita gizi buruk.
Hingga komplikasi penyakit seperti campak, malaria, hingga pneumonia.
Dan berikut penuturan salah seorang warga Kampung Sulu Agats mengenai kondisi anaknya yang sedang dirawat di RSUD Agats.
Jadi ada berapa anak Bama yang sekarang dirawat di sini?
Umur berapa saja?
Yang ini umur 2 tahun, 3 tahun.
Kalau yang di ICU itu umur 2 tahun.
Sedangkan yang ada tidur ini umur 5 tahun. Oh.
Jadi ada tiga dan semuanya gejalanya waktu awal sebelum dibawa ke rumah sakit.
Seperti itu, panas begitu ya, sama mencret.
Jadi anak mama ada berapa semua?
Dari tiga yang infus masuk dirawat, tiga ini ada teman-teman.
Oke, Mama tinggal di mana?
Di Kampung Sulu, di Agats.
Dia
Oh, di kota berarti.
Jadi mama dong tinggal di ujung kota.
Oh, ke rumah sakit ini berapa lama?
Kalau jalan kaki tidak lama kah?
Tidak lama, 10 menit saja. Oh, 10.
Menit saja.
Tapi waktu dulu di kampung sudah pernah diimunisasi, sudah pernah divaksin, sudah pernah disuntik?
Kampung itu memang ada puskesmas, adi dong sudah pernah itu lakukan.

Tiga kali, di mana saja waktu itu? Di
Enggak, di badannya di mana saja?
Di sini. Terus yang keduanya di sini.
Terus yang ketiga tuh yang mau suntik di paha. Kami kasih semua.
Oh, sudah semua.
Tapi kemarin kan penyakit umum.
Jadi adik dorang yang terakhir sakit.
Anak-anak lain semua sudah.
Tapi yang duluan satu.
Itu semua sudah sembuh. Oh.
Adik dorang sakit dari belakang lagi, jadi langsung masuk rumah sakit.
Oh, tidak, tidak, tidak.
Dokter bilang apa kemarin?
Nanti dong hanya pengaruh buang-buang tuh dorang loyo toh.

Mboten.
Ganggu sedikit begitu.
Jadi sekarang masih diinfus.
Dan kakaknya ada yang masih dibantu pernafasan dengan oksigen.
Dan satu lagi ada di
iya ngunduk kurang darah
Ini dia kurang darah. Kalau adik yang sana tuh mama udah bilang nih sudah. Dia juga.
Kurang cairan.
Kemarin panas tinggi kejam-kejam.
Oh, sempat kejang-kejang.
Dan dibawa langsung ke ICU.
Sudah berapa lama di ICU?
Baru kemarin.
Baru kemarin ya.
Berarti baru ya.
Dan masih di sana.
Belum ada kabar lagi nanti akan dipindah lagi.
Untuk bergabung di ruang perawatan sama adiknya ya.
Adik yang ini dengan yang itu tuh mama tinggal di situ tuh sudah 1 minggu 3 hari.
Baru kemarin dulu kita keluar dari situ ke ruangan belakang. Oh. Dari belakang situ ke dokter dong bilang mama dong pindah sementara ke aula karena ada rombongan.
Oh.

Jadi adik yang perempuan.

Dia terlalu loyo sudah.
Ya, terlalu lemah ya.
Mama dong kasi masuk cairan.
Ada itu buat makan. Oh. Buat.
Makan, buat minum.
Tapi karena dia perut ini bengkak.
Makanya dia macam malas-malas makan begitu.
Oh, ini anak mama juga?
Oh. Nomor 4 yang ini.
Tapi dia sehat ya?
Enam, lima, yang enam ada.
Yang di ICU.
Jadi tiga dari anak.
Mama ini.

Harus dirawat di rumah sakit.
Ini laki-laki.
Karena memang mengalami gizi buruk.
Dan ini sudah beberapa hari di rumah sakit.
Dan memang masih melihat perkembangan lebih lanjut seperti apa.
Tindakan medis yang akan diterapkan.